Ah, apa aja dah.
Udah jangan pakai diaru-aru.
Udah tahun ada Uya yang nyaman dan setia.
Saya jadi bikin kamu patah hati.
Pura-pura jadian sama Kiki.
Gitu sih, Mas.
Nanti kamu kangen loh sama aku loh, Mas.
Pas udah di Bandung.
Gak usah ngomong yang aneh-aneh.
Udah tidur sana.
Aku kenapa-napa.
Iya.

Aku yakin dan percaya.
Kamu pasti akan cari aku, Mas.
Karena kamu udah janji sama aku.
bah ada yang ngetok
Mbak.
Ada yang ngetok.
Saya lihat ini jatuh di sini.
Di rumah ibu.
Saya sedang mencari istri saya.
Apakah ada di dalam?
Adalah pemberian saya.
Timbang mungut buah di bawah aja.
Pakai pandang-pandangan begitu.
Udah kayak cupang dalam toples.
Sirik aja lu ah.
Hei, ada apa ini?
Ini buah berserakan.
Kalian semua ngumpul di sini, ada apa?
Kan itu sama juga melukai hatiku.
Oh iya, ya udah biarin aja sih. Oh.
Saya senang lihat kalian berdua loh.
Saya turut bahagia ya.
Maksudnya mereka berdua kenapa, Bu?
Maksud saya sudah resmi.
Pacaran kalau anak muda sekarang bilang.
Ini berdua aja.
Jadi pacar ya.
Nanti bisa ucapin selamat.
Randy, selamat ya.
Ya, abis ini beresin buahnya ya.
Ah, ogah amat.
Uya kasih selamat dulu, Uya.
Apa lagi sih?
Kasih selamat dulu.
Gua amat.
Lu mamam tuh kacang.
Mama lo.
Kasian dia ya.
Cemburunya tuh sampai segitu banget.
Pasti sakit hati banget ngeliat lu berdua.
Selamat ya Kiki, Demplon, Pak Randy.
Mbak Mirna ya pasti iyalah.
Udah gak usah mikirin Uya.
yang penting adalah doain aja kiki selamat ya
Langgeng selalu ya, Mas, ya.
pak jami pak merna
Pergi berburu ke Kampung Jati.
Eh, dia masuk angin minumnya jamu.
Kalau ku tahu kan sakit hati.
Takkan mungkin aku mencintaimu.
Yang dibilang Bu Rosa tadi.
Gak usah diambil hati ya.
Pak Randy, udah dah.
Nggak usah menghibur Uya.
Uya udah terima lapang dada.
Ah, apa aja dah.
Elah, ibu jangan pakai diaru-aru.
Mulut-mulut saya mau kata apa kek?
Emang dasar Kiki bangetan banget.
Udah tahun ada Uya yang nyaman dan setia.
Pakai milih Randy yang modal tampang doang.
Saya jadi bikin kamu patah hati.
Saya terpaksa pura-pura jadian sama Kiki.
Kenapa Elsa belum ngabarin juga ya?
Soal permintaan aku biar dia bisa jujur.
Kenapa susah sekali kamu untuk berkata jujur, Elsa?
Apa Elsa benar benar tidak ingin berkata jujur?
Dia mengorbankan pernikahan ini.
Hanya untuk memilih menjadi seorang pembohong daripada berkata jujur.
Apa hadiah yang aku kasih sudah dicoba sama Rena?
Apa Rena suka atau enggak?
Kapan-kapan ke rumah aku dong.
Rena pasti kesepian.
Aku temenin Rena aja kali ya main.
Jangan cembelut aja dong.
Main sama.
Sama mama, sama papa, sama mama. Oma kan lagi istirahat. Papa sama mama Rena kan lagi liburan. Jadi mainnya sama Incus aja ya.
Sama aku aja, sama Indra. Halo Pak Nino. Halo Mirna, Rena ada di rumah nggak? Saya mau main ke sana.